Hutan di kawasan Jolotundo, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur.
Menjadi pelarian belasan fotografer komunitas Makro Nusantara.
Berburu di hutan bagi para fotografer ini adalah surga.
Sasaran mereka tentu saja serangga-serangga dan jamur kecil.
Butuh kesabaran luar biasa untuk mendapatkan jepretan Yahud.
Karena objek yang ditarget adalah makhluk hidup.
Perilaku serangga yang tak terduga kadang membuat mereka gergetan.
Seringkali serangga yang mereka bidik memilih kabur.
Padahal mereka sudah cukup lama menunggu momen terbaik untuk difoto.
Karena kan yang difoto itu kan salah satunya kan serangga.
Ya nggak bisa diarahkan kayak kita moto orang atau model kan gitu.
Jadi ya harus sabar intinya.
Peralatan yang digunakan pun sederhana.
Menurut Cafu, semua orang bisa menjadi fotografer makro.
Banyak ponsel yang beredar luas sudah dibekali fitur kamera makro.
Untuk hasil yang lebih maksimal.
Mereka memberikan tambahan lensa makro yang didesain khusus.
Untuk membidik objek sedekat mungkin hingga menghasilkan foto yang sangat detail.
Menarik juga mengikuti aktivitas komunitas fotografi makro ini.
Bukan hanya soal saya belajar bagaimana teknik dan peralatan yang mereka bawa.
Tapi juga memberikan pengalaman bagi saya untuk mengetahui jenis-jenis serangga.
Yang mereka potret dengan kamera ini dan aktivitas serangga ini selama berada di alam.
Jadi mereka memadukan antara sains dengan fotografi.
Kreativitaslah yang membuat komunitas ini terus berkembang.
Mereka mengembangkan sendiri alat-alat.
sesuai dengan kemampuan mereka
mereka mengembangkan sendiri alat alat fotografi
Karakter masing-masing.
Taufik salah satunya.
Ia merancang sendiri lensa teropong yang dipadukan dengan ponsel.
Semua alat yang bisa digunakan untuk neropong pakai mata.
Itu bisa digunakan untuk phone scoping, tinggal memasukkan, nempelkan ini aja.
Nah, ini di custom supaya bisa presisi dan tidak goyang-goyang itu aja.
Jadi sangat sederhana sebenarnya.
Nah, ini dia hasil bidikan lensa Taufik.
Banyak anggota komunitas ini yang sudah berhasil menjual karyanya.
Di perusahaan penyedia konten foto internasional.
Setelah berburu serangga selama beberapa jam.
Inilah hasil jepretan kamera mereka.
Jerih payah mereka pun terbayar lunas.
Tertarik? Anda bisa mencobanya.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Mojokerto, Jawa Timur.